Aku yakin Yunda Subanglarang dan juga orang yang telah menolongnya pasti mereka tewas, tenggelam. Kamu benar, adikku, kamu benar.
Kita sekarang ke istana besar Pajajaran. Kita laporkan kepada keponakan tercintaku Nanda Prabu Surawisesa. Kau benar, Raka.
Mari kita segera ke istana.
Ya Allah, alhamdulillah kita selamat, Kakanda.
Kakanda. Terima kasih banyak, Kakanda.
Kakanda, Kakanda, Dinda sangat merindukan Kakanda.
Ya Allah, Dinda tidak menyangka.
Kita akan bertemu dalam keadaan seperti ini.
Dinda, Dinda pasti lelah. Sebaiknya Dinda beristirahat.
Mempertemukan kita di dalam musibah seperti ini. Dinda tidak menyangka.
Kakanda, Dinda sangat merindukan Kakanda.
Prabu akan menjadi seorang raja dengan ilmu kanuragan yang tanpa tanding.
Apakah kau bisa mengajariku? Tentu saja, Gusti Prabu. Tentu. Baiklah. Nanti
Kasih, Hamba sudah tidak sabar.
Sebentar lagi akan tiba.
Mereka harus dilaporkan.
Kepada Ayahanda Prabu Marta Singa.
Kalian tidak akan pernah sampai ke Prabu Martasinga.
Karena kalian akan mati.
Sini.

Mohon ikuti gerakanku, Gusti Prabu.
Aku akan membuat Surawisesa menjadi sangat sakti.
Agar bisa kuperalat untuk menghabisi Siliwangi.
Gusti Prabu harus bisa menguasai jurus mata elang terlebih dahulu.
Mengapa Kidomas berhenti?
Maaf, Gusti Prabu.
Gusti harus menguasai jurus mata elang terlebih dahulu.
Dari itu, kita harus berlatih sekali lagi.
Kita akan naik ke tingkat berikutnya.
Yaitu jurus olah mata.
Baiklah kalau begitu.
Sebaiknya saat ini kita menginap di sini saja.
Karena melihat keadaanmu, kamu belum pulih benar.
Esok hari kita baru lanjutkan perjalanan.
Oh.
Aku
Nasib. Yeay, Ujang dilawan. Maaf ya, Ujang ya.

Malam ini ada wanita cantik. Di
Ini.
kita yakin itu bakal sedikit
Kau
Ampun, ampun Kisanak. Ampun. Cepat, kalian pergi dari

Kau.